Kamu pasti akan menikah dengannya.
Ampun tuanku.
Aku tidak bisa menyentuhnya.
Anak muda itu selalu baca doa-doa penolak setan.
Dasar jin tidak berguna.
Ampun tuanku.
Silakan masuk, Pak.
Mari, silakan masuk.
Terima kasih, matur nuwun.
Ih, ceria banget.
Habis dapet apa sih?
Aku akan dapat cinta.
Mas Titi akan jatuh ke dalam pelukanku.
Bapak akan memeletnya.
Itu baru anak dukun terkenal.
Nggak akan lagi ada cowok yang lepas dari incaran kamu.
Tapi jangan lupa.
Kamu punya saingan berat.
Ratri juga naksir sama Aditya.
Sama-sama anak dukun lagi.
Dia tuh enteng.
Dia sebenarnya bukan anak dukun.
Cuman pembantunya Prakosa aja.
Di rumahnya kan gak ada siapa-siapa.
Jadi dia ngaku-ngaku anak dukun.
Dasar tidak tahu diri.
Soalnya tadi malam itu Pak Jonet.
Saya melihat sesuatu yang aneh.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Ada bola api keluar masuk ke wuwungan ini loh.
Hubungan ini.
Nah, saya juga mendengar suara-suara aneh.
Bahkan ada sepertinya ada.
Apa itu namanya tuh?
Benda besar, Pak.
Jatuh ke rumah ini, Pak.
Itu kejadian biasa-biasa saja, Pak Kosim.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Hubungan saya dengan alam gaib.
Dengan segala bentuknya.
Jin, setan, peri, dan pewayangan.
Semuanya anak buah saya.
Dan saya bisa memerintahkan mereka untuk melakukan apa saja.
Wah, ini ngerti saya.
Ngerti Pak Jonet, ngerti saya.
Termasuk mendapatkan harta dan pangkat.
Pak Kosim ingin menambah harta dan menaikkan pangkat.
Terima kasih Pak Jonet sebelumnya.
Tapi kalau soal harta,
Saya sudah merasa cukup.
Ya namanya hidup di desa kok.
Masa saya harus bermegahan?
Ngerti saya, Pak.
Tapi begini, Pak.
Tidak usah khawatir, Pak Kosim.
terima kasih pak rachel
Daun supit urang. Tempatnya dari dasar laut. Khasiatnya akan menaikkan pamor si pemakainya.
Terimalah. Untuk Pak Kosim tidak usah bayar. Terima kasih Pak Jonet. Nanti
Ditaruh di saku. Dan Pak Lurah pasti akan menuruti semua kemauan Pak Kosim. Wah, wah, wah, terima.
Kasih Pak Jonet, terima kasih sekali Pak Jonet. Kalau misalkan Pak Jonet butuh sesuatu sama saya, panggil langsung.
Dan saya ingin kawin dengannya. Tenang saja. Kamu pasti akan menikah dengannya.
Dalam waktu yang dekat ini, dia pasti tergila-gila padamu.
Ikatkan di lehermu jika kamu ingin bertemu dengannya. Maka wajahmu akan memancarkan.
Pesona yang luar biasa. Terimalah. Kalau begitu saya permisi dulu, Mbah.
Terima kasih. Hati-hati. Iya, Pak Dukun.
Jimat dan peletku sekarang sudah mulai kurang ampuh. Jalan satu-satunya, aku harus merebut.
Keris itu. Hanya keris sapu jagat itu yang mampu membuat ampuh jimat dan pelet pengasihanku.
Foto siapa itu?
Semenjak istriku meninggal, kamu sudah kuanggap sebagai anakku sendiri. Jadi anggaplah aku sebagai
Bapakmu. Iya, Pak. Saya juga tidak menganggap Bapak sebagai orang lain. Untuk itu, aku ingin memberi nasihat.
Padamu. Carilah pemuda yang lain. Jangan.
hai jangan berpengaruh
Pak? Mas Ditya itu kan baik dan alim.
hai maaf pak tapi saya sangat mencintai pasti

Prakoso? Aku datang untuk minta keris pusaka sapu jagat itu. Keris ini milikku. Kalau kamu tidak mau menyerahkannya dengan baik-baik, aku harus merebutnya dengan kekerasan. Silakan. Kalau itu memang keinginanmu. Bagus. Aku tunggu kamu nanti malam di tanah lapang pinggir kali.